Ketua Mahkamah Agung Republik Indonesia Muhammad Syarifuddin melantik dan mengambil sumpah jabatan.
Mantan Hakim Tinggi Agama Palembang Muhlis sebagai Direktur Jenderal Badan Peradilan Agama.
Dan mantan Kepala Biro Peraturan dan Perundang-undangan pada Sekretariat Jenderal Kementerian Pertahanan.
Marsma TNI Yuwono Agung Nugroho sebagai Dirjen Badan Peradilan Militer dan Tata Usaha Negara.
Pelantikan dan pengambilan sumpah jabatan dilaksanakan di Ruang Kusuma Atmaja, Gedung Mahkamah Agung, 18 Maret 2024.
Pelantikan dua dirjen dilaksanakan berdasarkan Surat Keputusan Presiden Nomor 14 garis miring TPA tahun 2024 tanggal 8 Maret.
Tentang pemberhentian dan pengangkatan dari dalam jabatan pimpinan tinggi madya di lingkungan Sekretariat.
Mahkamah Agung. Ketua Mahkamah Agung berpesan agar kedua dirjen menjalankan amanat yang berupa jabatan ini dengan penuh tanggung jawab.
Guru Besar Universitas Diponegoro itu juga berpesan agar dua dirjen ikut berinovasi untuk kemajuan Mahkamah Agung.
Pertama-tama, saya ingin menegaskan tentang pentingnya inovasi dalam pelayanan peradilan.
Bahwa dalam berinovasi, kita juga harus tetap mematuhi ketentuan hukum yang berlaku.
Dengan penanganan perkara. Hendaknya kebijakan inovatif yang dibuat harus sesuai dengan aturan dan tidak melanggar ketentuan hukum acara.
Jangan sampai demi kepentingan inovasi lantas mengorbankan kualitas putusan dan mempertaruhkan nilai-nilai keadilan.
Sementara itu, Dirjen Badimiltun yang baru dilantik, Marsma TNI Yuwono Agung Nugroho menyatakan akan berusaha menjalankan amanat Ketua Mahkamah Agung.
Agung menambahkan dirinya juga akan fokus memacu semangat serta kerjasama seluruh aparat pengadilan di lingkup Ditjen Badimiltun.
Sehingga tercipta pelayanan pengadilan yang optimal disertai dengan putusan perkara yang berkualitas.
Sesuai arahan Yang Mulia Ketua Mahkamah Agung, kami akan memperbaiki 3 poin.
Terutama untuk melaksanakan percepatan namun tidak menabrak ketentuan hukum acara yang disampaikan oleh beliau.
Dan yang jelas kami akan memompa semangat kepada seluruh jajaran hakim, panitera, dan pegawai di lingkungan peradilan militer dan peradilan tata usaha negara.
Dirjen Badilag yang baru Muhlis menggantikan Aco Nur, Dirjen Badilag sebelumnya.
Sedangkan Marsma TNI Yuwono Agung Nugroho dilantik menggantikan Lulik Tri Cahyaningrum yang telah menjadi Hakim Agung.